Kebakaran hutan di lereng Gunung Lawu semakin meluas.
Kondisi ini membuat sekelompok ibu yang tinggal di pinggiran Gunung Lawu di Desa Bedagung, Kecamatan Panekan,
Turun ke lokasi untuk ikut memadamkan api bersama para petugas Minggu siang.
Warti, seorang ibu rumah tangga, warga desa Bedagung Panekan ini.
Mengaku tergerak untuk ikut memadamkan api bersama tiga rekannya.
Dengan susah payah, perempuan 38 tahun ini rela berjalan kaki.
Selama 2 jam lebih menyusuri jalan setapak menuju lokasi kebakaran.
Berbekal ranting pohon dan dedaunan, ia membantu memadamkan api.
Meski tanpa bayaran, Warti dan ketiga ibu lainnya tetap melakukan pemadaman.
Dengan harapan api segera padam.
Banyaknya titik panas di tempat yang sulit dijangkau.
Membuat relawan ini kesulitan untuk memadamkan api.
Sebab mereka harus berhadapan dengan medan pegunungan yang terjal.
Saat api di satu titik sudah padam, ternyata di titik lain muncul lagi kebakaran baru.
Meski demikian, upaya pemadaman terus mereka lakukan setiap hari.
Dari pagi hingga menjelang petang.
Inam Tohari, Magetan, Jawa Timur.